Di Kabupaten Brebes, Jawa Tengah terdapat 11.506 anak yang tidak sekolah.
Salah satunya adalah Nazril Khairil Azam, warga Desa Kluwut, Kecamatan Bulakamba, Brebes.
Sejak lulus SD tahun 2023 lalu, Azam tidak melanjutkan ke jenjang SMP karena alasan ekonomi keluarga.
Orang tua Azam, Megawati, mengatakan seharusnya anaknya melanjutkan sekolah pada Juli lalu.
Namun karena persoalan ekonomi membuat Azam tidak mendaftar sekolah.
Ayah Azam yang bekerja sebagai buruh serabutan hanya cukup untuk memenuhi kebutuhan hidup.
enggak menurut apa kan buat berisra kan belum punya penyayar

Anak pertama dari pasangan Suprianto dan Megawati kini bisa kembali sekolah.
Dia dijemput dan diantar masuk menjadi siswa MTS Al Ikhlas Kluwut.
Muhammad Agus Imron, Kepala MTS Al-Ikhlas Kluwut mengatakan,
Selama menjadi siswa, Azam tidak akan dibebani biaya apa pun.
Bahkan sekolah ini memberikan uang saku bagi anak tidak mampu sebesar Rp5.000 per hari.
Untuk anak-anak yang mengizinkan diri untuk mendaftar di MTs sekolah.
Di MTs Al-Ikhlas kemudian mereka tercatat sebagai anak yang tidak mampu.
Bahkan ketika orang tuanya sendiri mengantar ke sekolah untuk anak sekolah di MTs Kalisembut.
Kemudian orang tua mengatakan bahwa tidak mampu secara ekonomi untuk biaya perjalanan anak sekolah.
Maka fasilitas yang kami berikan bagi anak-anak yang tidak mampu.
Itu anak itu bebas biaya untuk pendidikan selama kurun waktu 3 tahun sampai anak itu selesai.
Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Brebes, Carida mengatakan.
Data di Dapodik terdapat 11.506 anak tidak sekolah.
Alasan mereka tidak sekolah pun beragam.
Paling banyak karena faktor ekonomi.
Angka anak tidak sekolah di Brebes ini tergolong tinggi.
Sebarannya juga merata di berbagai desa di Kabupaten Brebes.
Tingginya anak tidak sekolah ini menjadi faktor penentu rendahnya.
Indeks Pembangunan Manusia di Brebes.
Jadi kalau angka yang sesuai dengan data yang di Dinsos Provinsi Jawa Tengah ada 1.000.
Tetapi data yang sesuai dengan residu Dapodik ada 11.500.
Nah, ini kami intervensi dari masing-masing tingkat persoalan yang ada di lapangan.
Contoh seperti tadi Azam, karena lulus SD tidak melanjutkan ke SMP.
Maka kami dari Dinas Pendidikan berupaya berusaha dan mengintervensi harus kembali sekolah ya di MTS Al-Ikhlas.
Untuk mengurai angka ATS, Pemkab Brebes melakukan intervensi dari masing-masing tingkat persoalan lapangan.
Mereka yang tidak sekolah didatangi rumahnya dan diajak untuk kembali masuk sekolah.
Ada beberapa program yang disiapkan pemerintah Kabupaten Brebes untuk mengurangi anak tidak sekolah.
Antara lain gerakan kembali sekolah, pusat kegiatan belajar mengajar.
Dan sekolah hybrid.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.